Gue coba telepon ya atau jemput.
Wah, ini pasti HP-nya Bu Rengganis ketinggalan.
Ternyata efektif banget kalau kita lapor ke polisi soal masalah ini.
Soalnya gue takutnya tuh Black Cobra licik.
Dia menggunakan cara lain.
Aduh, udah jam segini lagi.
Kayaknya gue harus cabut nih, gue harus ngajar di dojonya Om Jun.
Oh, ya udah kalau gitu.
Gue juga mau balik kok.
Udah lama gak mandi-mandi.
Yeah, lu tuh yang dimandiin, Yan.
Udah, bro hati-hati ya.
Chandra sudah gabung sama kita.
Dia sudah terima tawaran Om.
Senang bisa bekerja sama sama abang.
Ini baru benar-benar dahsyat.
Kalian berdua berkolaborasi.
Kalian kan pernah final di MMA.
Jadi ya semakin seru ini perguruan.
Ya, tapi waktu itu saya kalah, Om.
Bang Chandra gak kalah jago kok dari saya.
Waktu itu kan saya kebetulan aja menang sama abang.
Om seneng kalian ada di sini.
Nah, gimana kalau kalian tunjukkan ya?
Jurus-jurus kecil kepada anak-anak yang ada di sini.
Wah, ini pasti HP-nya Bu Rengganis ketinggalan.
Kasian dia nyariin.
Jangan-jangan Rengganis yang telpon nyariin HP-nya.
Alhamdulillah, ternyata Abah gak bohong.
Maaf, ini dengan siapa ya?
Oh, saya Nurdin, pegawai bengkel.
Oh, mungkin Anton Jebot itu pasti pemilik bengkelnya.
Masuk akal juga sih kalau Abah temenan sama Pak Anton, mereka sama-sama pemilik bengkel.
Oh, nggak apa-apa, Om, maaf ganggu ya.
Nah, tuh handphone saya kan.
Maaf, tadi ada yang telpon tapi nggak bilang dari siapa.
Iya, gak apa-apa, makasih ya udah disimpenin.
Pasti, Bu, Ibu kan langganan kita.
Nggak usah, Bu, nggak usah.
Gak apa-apa, ini sebagai rasa terima kasih saya. Terima.
Ya udah Bu, makasih Bu.
Makasih ya udah disimpenin ya.
Siapa sih?
Aku belum pamit, Tante, aku mau pulang dulu ya.
Oh gitu. Naik apaan kamu?
Aku dianterin Reva tante nih naik motor, nanti sampai gerbang, abis itu aku lanjut naik taksi.
Ya udah kalau gitu mendingan bareng sama aku aja. Aku juga mau ke minimarket.
Yuk, barengan yuk.
Aduh, gak usah Tante, biar sama Reva aja.
Iya, udah gak apa-apa, Ma. Biar aku aja yang nganterin.
Iya sayang, kalau misalkan bareng sama Reva dianterinnya sampai gerbang depan.
Tapi kalau sama aku bisa sampai jauh, sampai rumah kamu lagi.
Kan mau keluar juga, mau ke minimarket. Bareng aja.
Yaudah deh, hati-hati ya.
Aduh, wish me luck.
Itu Adriana sebenarnya udah bener-bener baik atau enggak ya?
Kok aneh banget deh sampai mau nganterin gitu.
Apa jangan-jangan dia beneran udah berubah?
Gue tahu dan gue denger sendiri.
Gila nih orang, langsung aja berubah cara ngomongnya.
Di rumah lembut, sopan.
Kalau Reva tahu kalau gue ini adalah mantan pacarnya Boy, lo takut?
Oh, jadi lo tuh ngajak gue bareng sekarang cuma buat ngomong sama gue kayak gini?
Selama ini lo tuh di rumah baik cuma sandiwara.
Udah ketahuan, mamah muda.
Kalau gitu biar gue kasih tau Reva.
Oh, silahkan Ibu Cindy.
Dengan senang hati Adriana membiarkan lo untuk telepon Reva sekarang juga.
Tapi asal lo tau, kalau lo telpon Reva, gue gak akan segan-segan untuk nelfon Boy.
Dan ngasih tahu ke Boy kalau gue adalah mama tirinya Reva.
Muka lo kepanikan?
Puas lo kemarin-kemarin ngerjain gue, ha?
Sekarang kenapa lo malah diem ketakutan kayak begini sih?
Bilang sama Reva kalau gue ini adalah mantan pacarnya Boy.
Biar Reva jadi ilfeel dan gak mau deket lagi sama Boy karena gue ini adalah mantan pacarnya.
Udah, gue mau turun sekarang, pokoknya turunin gue.
Gue heran ya sama lo, sama Haikal, sama Ian, sama temen lo satu lagi siapa tuh yang cewek mulutnya ribet itu.
Pengen banget ngebeberin rahasia gue ke papinya Reva.
Terus kenapa sekarang tiba-tiba malah diem dan gak berani dan gak berkutik sedikit pun?
Udah, pokoknya berhenti.
Berhenti nggak lo, Mahmud? Gue mau turun di sini.
Gue cari taksi sendiri.
Gue ngerti sekarang, gue ngerti.
Kalau misalkan Reva tahu kalau gue ini mantan pacarnya Boy, kayak tadi gue bilang.
Kalau Reva itu bakalan ilfeel banget sama Boy.
Terus kalau misalkan tiba-tiba Reva bilang sama Boy kalau gue ini adalah mama tirinya Reva.
Dan Boy bakalan juga gak tenang dan nyaman.
Untuk deketin Reva.
Karena gue ini adalah mama tirinya yang super duper cantik.
Mantan terindah asal lo tahu.
Dasar pengecut lo.
Ayo dong, kenapa gak jadi telepon Reva?
Udah, gue gak mau ngomong apa-apa.
Sekarang buruan, turunin gue.
Gue udah gak mau lagi sekarang semobil sama lo.
Oh, lu kalau nggak menurunin gue banting nih setir lo ya.
Biar kita tabrakan bareng.
Gak usah takut.
Gue juga gak mau mati bareng sama lo.
Nih, gue turunin lo sekarang juga nih.
Bagus turunin gue.
Turun lo, turun, turun.
Oh, ini kan foto cewek yang kemarin ditunjukin nyonya.
Tapi lebih cantik Sri.
Eh, cakepan dia sih.
Kayaknya kalau dilihat dia cantik ya, Bira.
Kayaknya Den Boy lebih cocok sama dia deh daripada sama Non Reva.